Siti Sadia sudah menyiapkan berbagai keperluan untuk putrinya Adel.
Yang akan mulai belajar di sekolah dasar pada tahun ajaran baru ini.
Selain peralatan sekolah dan kemampuan baca tulis hitung,
Sadiah juga menyiapkan mental sang anak untuk berhadapan dengan hal-hal dan pengalaman baru di sekolah. Aku kasih gambaran untuk anak kalau misalnya dikasih tahu sampai sekarang, jadi anak bisa, oh iya, sejauh.
Seperti ini ya sekolah itu. Nanti Kak, kalau misalnya kamu sekolah, kamu harus bangun pagi. Udah gitu kamu harus nanti siap sekolah, di sekolah ikutin apa yang guru kasih tahu sama kamu, ya kamu harus mengikuti. Nanti kamu terlatih ke sananya biasa, bisa gitu. Psikolog Elizabeth Santosa menyatakan,
Fisik, mental, kemampuan kognitif, interaksi sosial, hingga mengenal instruksi.
Perlu diperhatikan orang tua sebelum menyekolahkan anak, khususnya anak-anak di usia dini.
Memasukkan anak terlalu dini itu masalahnya adalah, oke, kognitifnya siap apa enggak?
Belum siap baca, ya kan ya, umur 2 tahun tapi kita paksa, nanti anaknya kan burn out.
Ya mentalnya juga, ya kan?
Ataupun dia pintar sekali gitu.
Misalnya dia pintar, dia bisa ngikutin kelas.
Tapi secara badan dia lebih kecil dari teman-temannya, ya enggak?
Lalu dia itu sulit bergaul misalnya.
Itu kan juga apa ya namanya menjadi pertimbangan gitu.
Di sekolah itu kan kita belajar bukan menimba ilmu secara kognitif.
Kita juga belajar physical, tapi kita belajar berinteraksi dengan teman-teman yang lain.
Dan semua aspek ini.
Harus siap dan matang untuk masuk sekolah.
Elizabeth juga menyarankan agar orang tua dapat memberikan pemahaman kepada anak.
Tentang apa dan bagaimana bersekolah dengan cara melakukan simulasi kegiatan bersekolah.
Saat berada di rumah.
Kesiapan anak untuk masuk dalam rutinitas sekolah harus diperhatikan.
Agar anak bisa menikmati proses belajar.
Dan pelajaran yang diterima di.